Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia menggandeng Netflix untuk mengembangkan kemampuan dan keterampilan insan perfilman Indonesia.
Kerjasama tersebut diumumkan dalam konferensi pers bersama Netflix di kantor Kemendikbud Jakarta pada hari Kamis 9 Januari.
Kemitraan antara Kemendikbud dan Netflix berfokus pada pengembangan kemampuan kreatif para pelaku industri perfilman di Indonesia.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengumumkan bahwa dalam kerjasama ini mereka akan membuat konten film Netflix Original Indonesia.
Lalu film-film lokal lainnya seperti Kuntilanak, Filosofi Kopi, Night Comes For Us bisa ditonton di Netflix.
Selain itu, Netflix juga akan berinvestasi sebesar 1 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar 14 miliar rupiah dalam membiayai pelatihan untuk 15 scriptwriter terpilih dari Indonesia yang akan dikirim ke Hollywood. Silent mode pada telepon genggam masing-masing. Rangkaian acara hari ini akan dimulai dengan kita akan mengundang dua orang narasumber yang sudah tidak asing lagi, Ibu Sheila dan Mas Timo.
Dan juga akan ada workshop seputar script writing dan kompetisi penulisan naskah film pendek yang pemenangnya akan dihadiahkan. Kami mengundang ke atas panggung.
Biaya produksi sebesar 600 ribu dolar Amerika atau sekitar 8 miliar rupiah.
Sementara ini jadwal untuk kompetisi dan pelatihan tersebut masih belum ditentukan. Jawab eksekutif konten lokal. Karena sekali lagi udah waktunya kita tampil di panggung dunia. Ini merupakan suatu hal yang
Bikin saya frustrasi yang luar biasa, negara dengan keindahan seperti kita, dengan talenta seperti kita, nggak dikenal, sebesar kita nggak dikenal di luar negeri. Dan itu bukan hanya dampaknya bukan cuma buat gengsi ya. Kita tidak dikenal di panggung dunia itu artinya juga mentalitas atau mindset negara kita juga kita nggak punya hero-hero atau kebanggaan-kebanggaan yang bisa menginspirasi generasi muda kita.
Jadi semakin banyak tokoh-tokoh seperti ini yang maju di panggung dunia, ya akan ada 100 lagi anak-anak muda yang melihat tokoh-tokoh seperti Bapak Ibu depan kita ini untuk menginspirasi mereka, memacu kita maju.